Komisi 8 DPR menegaskan tidak ada penambahan biaya bagi calon jemaah haji yang sudah melunasi biaya haji di tahun 2020 dan 2021.
Yandri Susanto, anggota Komisi 8 menyatakan ada sekitar 84 ribu calon jemaah haji yang tidak terkena dampak perubahan biaya haji.

yandri susanto anggota komisi delapan menegaskan ada sekitar delapan puluh empat ribu calon jemaah haji yang tidak terkena dampak perubahan biaya haji dua ribu dua puluh tiga